Saudara, diduga akibat remblong, truk bermuatan teh di Cianjur, Jawa Barat menabrak sepeda motor dan terguling.
Tiga orang mengalami kecelakaan.
Truk bermuatan teh kering ini, saudara, terguling di Jalan Raya Cianjur Sukabumi di daerah Cianjur, Jawa Barat pada Minggu sore.
Truk yang melaju dari arah Sukabumi menuju ke Cianjur diduga mengalami remblong saat melewati jalan menurun.
Sopir truk langsung membanting setir ke kiri jalan dan terguling.
Sebelum truk terguling, saudara, truk sempat menabrak sepeda motor dari arah yang berlawanan.
Saat itu kendaraan tersebut oleng dan tidak bisa dikendalikan oleh pengemudi.
Seketika itu pengemudi melemparkan kendaraannya atau mencari daerah yang dikira aman.
Namun demikian, dari arah yang berlawanan ada kendaraan roda 2 yang melintas sehingga kecelakaan terjadi.
Korban sementara kami sedang menunggu informasi dari pihak rumah sakit.
Namun demikian dipastikan untuk korban 3 orang.
Informasi awal luka berat.